Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad tiba di Jakarta petang tadi.
Kunjungannya berlangsung hingga 29 Juni 2018 ini.
Ini adalah kunjungan pertamanya setelah terpilih menjadi pemimpin negeri jiran bulan Mei lalu.
Dilansir media Malaysia, Malay Mail, pertemuan Mahathir dan Joko Widodo juga akan membahas isu-isu regional ASEAN yang penting bagi kedua negara. Dalam
Dalam kunjungan ke Indonesia ini, Mahathir Mohamad didampingi oleh sang istri Siti Hasmah, Muhammad Ali, pejabat dari kantor Perdana Menteri dan Kementerian Luar Negeri Malaysia.
Ya, Presiden Jokowi hari ini mendapat kunjungan dari dua kepala negara Republik Demokratik Timor Leste dan Perdana Menteri Malaysia.
Untuk mengetahui perkembangannya sudah ada koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di kawasan Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
Selamat malam Nesya, untuk kunjungan dari Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad.
Ini adalah pertama kalinya dilakukan oleh Mahathir setelah terpilih kembali dirinya sebagai Perdana Menteri di Malaysia.
Apa kemudian yang menjadi agenda utama?
Pertemuan antara Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad dengan Presiden Joko Widodo hari ini?
Indra, bahwasannya agenda pertemuan adalah pertemuan.
Ini adalah kunjungan resmi pertama ataupun kunjungan resmi dari Mahathir Mohamad, Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad ke Indonesia.
Dan Indonesia merupakan negara ASEAN pertama yang dikunjungi oleh Pak Mahathir Mohamad setelah ia dilantik pada 10 Mei kemarin.
Bahwasannya nantinya pertemuan bilateral akan berlangsung pada esok hari.
Indra, di Istana Bogor dan akan membicarakan
Sejumlah isu, terutama adalah isu regional dan juga isu global yang berhubungan dengan dua negara, yakni Indonesia dan juga Malaysia.
Tentunya dalam pertemuan tersebut akan memperkuat ataupun akan bagaimana memperkuat hubungan bilateral antara Indonesia dan Malaysia.
Karena memang secara kondisi perekonomian ataupun memang kondisi ataupun hubungan bilateral sejauh ini memang sangat baik hubungan antara Indonesia dan juga Malaysia.
Hubungan bilateral ekonomi antara Indonesia Malaysia pada tahun 2017.
Pada tahun 2017 kedua negara ada hubungan bilateral ataupun ada mencapai sekitar hubungan bilateral sekitar 257 triliun rupiah, Indra.
Lalu kemudian kalau kita melihat bahwasannya Indonesia merupakan adalah negara yang dekat dan juga penting bagi Malaysia.
Ataupun kedua belah pihak untuk bagaimana menjalin.
Hubungan bilateral, bahwasannya dengan hal ini akhirnya menjadikan Malaysia menjadi mitra kerja ataupun mitra dagang ketujuh secara global.
Dan juga ketiga secara ASEAN setelah Singapura dan juga Thailand.
Bahwasannya ini adalah negara Indonesia.
Yang menjadi pertanyaan adalah kenapa akhirnya Indonesia, Indra, menjadi negara ASEAN pertama yang dikunjungi oleh Perdana Menteri Mahathir Mohamad.
Karena kalau misalnya kita melihat, Indra, hubungannya cukup baik.
Bahwasannya pada saat beberapa waktu lalu teman kita juga.
Mumtazah juga pernah mewawancarai Perdana Malaysia Mahathir Mohamad.
Dan Martin Moewal mengatakan bahwasannya Indonesia ketika pada saat dipimpin oleh Presiden Joko Widodo saat ini memiliki kondisi ekonomi yang melesat jauh.
Artinya bahwasannya secara psikologis, secara juga kedekatan, faktor kedekatan ini juga cukup mempengaruhi.
Terutama pada tahun 2015 lalu, Presiden Joko Widodo juga berkunjung ke Malaysia untuk bertemu dengan Perdana Menteri Najib Razak.
Di saat sela-sela itu juga Presiden Joko Widodo bertemu juga
Juga dengan Mahathir Mohamad.
Memang kapasitasnya adalah dalam koridor bisnis pada saat itu.
Tetapi artinya bahwasannya meskipun Mahathir Mohamad saat itu tidak menjadi atau tidak menjabat sebagai Perdana Menteri,
Tetapi tetap saja akhirnya Presiden Joko Widodo walaupun dalam koridor bisnis bertemu juga dengan Perdana Menteri.
Ataupun Mahathir Mohamad yang saat itu tidak menjabat sebagai Perdana Menteri.
Dan memang Indonesia dinilai sebagai atau saat ini sebagai kondisinya ekonomi, growth ekonomi berkembang saat.
Dan juga bahwasannya Malaysia merupakan growth market.
Artinya bahwasannya ada ketertarikan tentunya Indra antara Malaysia dan juga Malaysia dari sejumlah sektor perdagangan.
Ataupun yang lainnya, terutama adalah bahwasanya Indra tetap akan dibahas salah satunya mengenai pelindungan TKI di Malaysia.
Bahwasannya pertemuan akan berlangsung pada esok hari.
Sementara itu pada malam hari ini Perdana Menteri Malaysia Mahathir Mohamad dan juga rombongannya bertemu dengan warga negara Malaysia di Indonesia.
Di Kedutaan Besar Malaysia di Jakarta.
Baik, terima kasih Nesya Megawati melaporkan langsung dari kawasan Halim Perdana Kusuma.